Ketua Umum PBNU Said Aqil Siraj menyatakan akan mengajukan uji materi atau judicial review RUU Cipta Kerja ke Mahkamah Konstitusi.
Hal ini dilakukan menyusul penolakan PBNU atas RUU yang dinilai merugikan rakyat kecil ini.
Dalam video pernyataannya, Said mendorong aparat penegak hukum untuk mengungkap siapa aktor intelektual di balik aksi anarkis penolakan RUU Cipta Kerja Kamis lalu.
Pada Sabtu 10 Oktober, Menaker Ida Fauziyah mengunjungi Said untuk menjelaskan visi pemerintah melalui RUU Cipta Kerja.
PBNU tetap menyatakan penolakan dan menyayangkan proses pembahasan yang dinilai terburu-buru, tertutup, dan tidak membuka diri terhadap aspirasi publik.
Kami berharap kepada aparat keamanan agar mengungkap siapa dalang atau aktor intelektual di balik kerusuhan.
pada sabtu sepuluh oktober menaker ida fauzia mengungjungi said untuk menjelaskan visi pemerintah melalui ruu cipta kerja kamis lalu
Pihak yang masih belum menerima Undang-Undang Cipta Kerja ini, ada saluran yang konstitusional, yaitu menggugat melalui Mahkamah Konstitusi.